Sementara itu, ribuan warga berebut daging kurban yang dibagikan di Pengadilan Negeri Surabaya pada Minggu siang.
Ribuan warga rela berdesakan dan mengantri berjam-jam untuk mendapatkan 3/4 kg daging kurban.
Sebanyak 2.500 kupon daging kurban dibagikan, namun sejumlah warga mengaku kecewa karena tidak kebagian daging kurban.
Ribuan warga berdesakan dan berlarian untuk mendapatkan antrian paling depan di lokasi pembagian daging kurban Pengadilan Negeri Surabaya Minggu siang.
Dalam waktu 1,5 jam dibagikan, sebanyak 2.500 kupon daging kurban telah ludes.
Beberapa warga, khususnya ibu-ibu yang telah antri selama kurang lebih 2 jam pun kecewa karena jatah pembagian daging hewan kurban sebanyak 3/4 kg ini telah habis.
Antri berapa?
Habis katanya ya? Habis, gendong anak bisa, Pak.
Tadi gak apa-apa anaknya ini?
Boleh disahkan nggak apa-apa? Dari tadi, Pak.

Mengantisipasi terjadinya kericuhan dan munculnya korban, seperti tahun-tahun sebelumnya panitia kurban di Pengadilan Negeri Surabaya.
Melibatkan TNI Polri serta Satpol PP untuk pengamanan.
Sekitar 2.500-an, Mas.
Untuk satu kemasan itu berapa?
Plastiknya 3/4 kilo.
Berapa sapi yang dipotong?
Ekor sapi dan 4 ekor kambing.
Pak, ini kan jumlahnya cukup banyak ya Pak ya.
Minat untuk daging kurban ini strateginya seperti apa, Pak?
Ya, strateginya setiap peserta dikasih kupon dan setiap nanti yang sudah mengambil dikasih tinta.
Pada tahun ini Pengadilan Negeri Surabaya memotong hewan kurban sebanyak 10 ekor sapi dan 4 ekor kambing.
Jumlah hewan kurban yang dipotong pada tahun ini lebih banyak dari tahun lalu.
Hanya memotong 8 ekor sapi.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.